Inilah wajah-wajah calon musisi di Institut Musik Daya Indonesia.
Sekolah binaan Deviana Daudsyah ini dibentuk berdasarkan kurikulum musik klasik dan jazz.
Karena buat saya musisi yang tidak tahu sejarah.
They are not musicians.
They are players.
Music player sama musisi itu beda, Pak.
Kan musician itu sama aja seperti gelar kalau kita bilang arsitek sama tukang bangunan, kan beda.
Music player is tukang bangunan, musician is an architect.
Ya udah pasti banyak mata kuliahnya dan harus banyak belajar supaya jadi musisi.
Jadi arsitek yang bertanggung jawab.
Lulusan dari sekolah ini.
Akan memperoleh gelar sarjana, master, atau doktor.
Dalam bidang pendidikan musik, kesenian musik, kesenian teknik audio,
Manajemen seni pertunjukan, hingga musik terapi.
Dalam bidang musik terapi misalnya.
Siswa diajarkan mengenai manajemen stres melalui musik.
Untuk menyalurkan kemampuan dan kreativitas siswanya.
Deviana membuka kelas panggung seminggu sekali di kawasan Kemang, Jakarta.
Dan
Agar terbuka peluang ke pentas internasional.
Deviana bekerja sama dengan kedutaan dan beberapa sekolah musik di Jerman.
Tenaga pengajar yang disediakan pun bukan sembarang orang.
Mayoritas merupakan binaan Deviana dan lulusan sekolah musik mancanegara.
Sebuah proses pembelajaran yang terdengar tidak mudah.
Namun dalam prosesnya, hanya ada 4 indikator penentu kelulusan siswa.
Salah satunya perilaku saat belajar.
Di kelas.
Untuk meraih predikat sarjana, seorang siswa harus belajar musik hingga 6 tahun.
Nur Aspasya, Jakarta.
Jadi kalau sekarang jumlah muridnya ada berapa?
Sekarang jumlah muridnya yang kuliah ada 30, yang kursus ada 20.
Jadi ada 50 ya. 50.
Ini kalau dari segi usia rata-rata berapa ya umur?
Kuliah jadi udah berarti mereka sudah lulus. Kuliah ya minimal

Kalau yang kursus bisa dari umur 2 tahun sampai 85.
Jadi nggak ada batas.
Itu kayak kursus.
Ini kebetulan lagi latihan ear training namanya ketajaman pendengaran.
Artinya harus bisa menganalisa, mengidentifikasi apa yang didengar.
Karena ini adalah dasar yang paling fundamental Untuk jadi arranger atau orkestrator nanti atau jadi komposer ya. Fundamental, ya.
Oke, misalnya saya mau kuliah di sini ya. Kita bisa sambil duduk aja ya.
Sambil duduk dan melihat teman-teman lagi belajar.
Ini Deviana kalau ngajar lumayan galak ya pasti ya.
Karena musik katanya perlu kedisiplinan.
Kalau dibilang katanya di sini sistemnya sangat kayak militer katanya.
Tapi itu tergantung juga sih ya.
Karena saya dulu lama mengajar mahasiswa-mahasiswa di Eropa.
Mereka ini kan umumnya sangat disiplin.
Jadi sekali dibilang untuk bikin PR umpamanya, ya itu pasti dikerjakan.
Dan masing-masing ingin memberikan yang terbaik kepada dosennya bahwa ini nih.
Kalau di kita nih di Indonesia masih mesti.
Ratusan kali dibilang bahwa tanggung jawabnya adalah pekerjaan rumah itu sebenarnya bukan untuk kita yang membimbing.
Melainkan untuk masa depannya si yang belajar.
Oke, misalnya kalau saya mahasiswa di sini.
Syarat untuk diterima apa?
Apa yang diuji?
Yang diuji itu ada.
Teori dan praktek.
Kalau teorinya itu adalah musik teori.
Contoh isinya adalah menganalisa sebuah karya.
Dan harus menulis form.
A, A, B, A, verse, chorus ini berapa bar, bentuknya.
Kemudian dikunci apa, terus kadensanya, progresinya.
Karena musik itu kan ada gramatiknya.
Dan ada matematikanya.
Jadi harus bisa menghitung juga.
Jadi intinya kalau nggak bisa menghitung nggak bisa kuliah musik gitu.
Karena sebelum saya jelaskan juga soal teori musik.
Yang kita pelajari di pendidikan musik.
Itu adalah dalil Pitagoras ya.
Seperti contohnya di Indonesia kita tahu.
Itu adalah major scale.
Itu adalah dalil Pythagoras.
Nah, itu jadi harus paham itu dulu.
Apalagi.
Ketajaman pendengaran seperti yang sedang.
Tapi ketajaman pendengaran itu harus bisa menulis secara detail harmonisasi yang dimainkan oleh dosen penguji.
Sama kemudian ritmik.
Jadi menghitung birama.
Birama itu kan bukan hanya ada 4/4, ada 3/4, ada 6/8, ada 12/8.
Seperti contohnya kalau kita mau membawakan musiknya dari Timur Tengah.
Itu 7/8, 7/4.
Dan banyak sinkopasinya.
Jadi kita mesti bisa menghitung dan.
Saya kasih contoh deh.
Itu harus bisa ditulis dan harus bisa dimainkan.